Pemerintah, DPR, dan KPU masih belum satu suara terkait jadwal pemilu 2024.
KPU meminta DPR untuk mengadakan rapat dengar pendapat.
Namun DPR menilai belum ada kesepakatan soal jadwal penyelenggaraan.
Apakah penentuan jadwal pemilu menemui jalan buntu?
Seberapa penting untuk segera memastikan waktu pemilu 2024?
Kita bahas malam hari ini bersama dengan tiga narasumber.
Ada Kang Saan Mustopa, Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI.
Ada Pak Arief Budiman, anggota KPU RI.
Dan juga Mbak Titi Anggraini, anggota Dewan Pembina dari Perludem.
Selamat malam Kang Saan, Pak Arief dan juga Mbak Titi, apa kabar?
Kita kembali mengulas atau mengangkat isu soal jadwal pemilu yang tampaknya masih alot ya.
Jadi belum ada keputusan juga sebetulnya akan tanggal berapa akan digelar.
Ada permintaan Kang Saan dari KPU untuk ada rapat.
Agar segera kemudian menentukan peraturan.
PKPU-nya begitu ya.
Tapi tampaknya dari Komisi 2 belum ada respon.
Mengapa? Apa yang Komisi 2 lihat sehingga belum merasa bisa untuk mengadakan rapat dengar pendapat?
Ya, pertama surat dari KPU ya yang sudah ditujukan kepada Ketua DPR.
Itu sudah diterima oleh Komisi 2.
Kemarin siang ya, Komisi 2 udah.
Tadi juga kita sudah sampaikan.
Di rapat internal kita ya.
Di rapat pimpinan dan poksi-poksi yang ada di DPR.
Nah, karena pertama permintaan tanggal 7 yang diminta oleh KPU.
Pada saat yang sama memang jadwal agenda rapat-rapat dan kegiatan-kegiatan Komisi.
Dua itu kan sudah diputuskan jauh-jauh hari ya.
Dan tanggal 7 kita ada acara.
Ada agenda kegiatan lain.
Di komisi yang sudah teragendakan sebelumnya.
Nah, yang kedua, kita juga karena surat ditujukan ke pimpinan DPR.
Tentu kita juga menunggu disposisi dari pimpinan DPR.
Karena memang nggak bisa juga misalnya kita.
Walaupun kita sudah nanyakan juga disposisinya seperti apa.
Nah, yang ketiga kita ingin memastikan ketika kita ada rapat konsultasi.
Seperti tadi yang disampaikan di awal.
Pemerintah dan penyelenggara khususnya KPU itu sudah sepakat terkait dengan jadwal.
Karena kalau misalnya belum sepakat antara KPU dan pemerintah terkait dengan jadwal.
Maka di DPR pun pasti akan mengalami hal yang sama.
Tidak bisa diambil keputusan.
Jadi kita ingin memastikan dulu bahwa KPU dalam hal ini.
Dan juga pemerintah memang sudah sepakat terkait dengan jadwal.
Nah, terkait apa yang sudah disampaikan itu kan baru informal.
Kami sendiri di DPR itu kan belum mendengar itu.
Belum ada secara resmi maupun tidak resmi yang disampaikan.
Baik oleh KPU maupun oleh pemerintah.
Baik ke praksi-praksi maupun ke Komisi 2 terkait dengan kesepakatan terkait dengan jadwal.
Kami juga sebenarnya di DPR ingin lebih cepat lebih baik.
Karena itu akan memberikan kepastian terhadap semua.
Termasuk terhadap partai politik, penyelenggara tidak hanya KPU.
Tapi juga Bawaslu, DKPP, dan juga kepada publik.
Sehingga kita bisa memulai proses tahapan itu dari mulai persiapan itu dari sekarang.
Jadi yang sejauh Kang Saan tahu juga belum ada kesepakatan ya antara pemerintah.
Dan juga kpu.
Bahkan mungkin di DPR juga kan Kang Saan terbelah-belah ini soal mau tanggal berapa.
Termasuk fraksinya Kang Saan juga?
Kalau selama ini kan Nasdem ikut pemerintah ya di 15 Mei.
Nah, bukan semata-mata Nasdem pendukung pemerintah.
Tapi ada beberapa pertimbangan.
Pertama, pemilu 2024 ini ada dua kekhasan ya.
Kekhasan pertama, di tahun yang sama.
Itu ada pilkada dan itu serentak secara nasional.
Provinsi, hampir 517 kabupaten kota.
Dan tentu DPR memahami tentang beban dan kerumitan yang akan dialami oleh KPU.
Itu kami pahami betul kan gitu kan.
Maka penyelenggara memang membutuhkan kepastian segera.
Nah, kekhasan yang kedua, pemilu di 2024 juga ada dalam suasana pandemi COVID-19.
Di mana.
Pandemi ini juga kan memberikan banyak dampak terhadap pemerintah.
Misalnya dampak semua hal lah, tidak hanya sektor ekonomi, sosial, yang lain-lain.
Dan di saat yang sama selain menangani pandemi,
Juga kita perlu juga melakukan proses recovery, pemulihan pasca pandemi.
Dan ini juga membutuhkan konsentrasi, membutuhkan fokus dari semua hal.
Maka penting juga untuk memahami situasi yang dialami pemerintah.
Oke, baik Kang Saan.
Kita mengusulkan.
Ya tadi efisiensi dan efektivitas itu menjadi hal yang penting juga untuk dipikirkan sama-sama.
Saya ke Pak Arief Budiman.
Pak Arief, jadi sebetulnya pihak-pihak mana yang melihat tanggal 21 Februari sudah ada kesepakatan?
Atau paling tidak melihat itu masih relevan.
Pertama, sebetulnya penggunaan istilah kesepakatan itu kan tidak ada ya, baru rujukannya.
Jadi yang ada itu kan KPU mengusulkan draft peraturan KPU yang akan ditetapkan oleh KPU.
Untuk dibahas dalam rapat konsultasi bersama pemerintah dan DPR.
Jadi dalam ketentuannya begitu.
Nah, KPU sebetulnya kan sudah lama mengusulkan ini.
dulu ada beberapa opsi tanggal

Kemudian dibahas beberapa kali baik dalam
Rapat konsinyering maupun dalam rapat konsultasi RDP.
Sampailah waktu itu terakhir pada kesimpulan 27 Februari.
Nah, kemudian 27 Februari setelah dicek itu bersamaan dengan peringatan keagamaan gitu ya.
Di salah satu wilayah di bagian timur Indonesia.
Akhirnya kemudian sepakat direvisi menjadi 21 Februari.
Nah, tanggal itu sebetulnya sudah mengemuka sampai dengan dilaksanakannya rapat konsultasi berikutnya yang kemudian dihadiri oleh pemerintah.
Yang kemudian pada rapat itu muncullah opsi 15 Mei.
Nah, KPU tentu sangat terbuka ya menerima masukan, saran, pandangan, dan pendapat dari siapa pun.
Nah, atas masukan dan catatan itu KPU kemudian melakukan simulasi lagi.
Bagaimana kalau 21 Februari dengan 27 November pilkadanya?
Lalu bagaimana kalau 15 Mei pemilunya, pilkadanya kapan?
Nah, lalu pada rapat berikutnya KPU mengusulkan kalau memang harus 15 Mei, maka pilkadanya Februari 2021.
Nah, lalu rapat yang terakhir itu tidak jadi terlaksana.
Seingat saya begitu ya, Kang Saan ya.
Karena tidak jadi terlaksana, kebetulan KPU ada apa namanya berkesempatan mengajukan permohonan audiensi sebetulnya untuk melaporkan pelaksanaan Pilkada 2020.
Karena pilkada 2020 kan sudah selesai.
Maka salah satu kewajiban KPU adalah menyampaikan.
Report pelaksanaannya kepada presiden. Gitu.
Nah, kami beraudiensi dan menyampaikan itu.
Nah, karena kami pandang momentum ketemu dengan Bapak Presiden itu penting.
Salah satunya kami menyampaikan juga tentang persiapan tahapan pemilu 2024.
Lalu kami sampaikan apa yang sudah dirancang oleh KPU.
Baik, Pak Arief.
Jadi pemerintah dan KPU sekarang masih belum menemukan.
Titik tengah ya.
Titik temu jadwalnya tanggal berapa yang pasti?
Di dalam pertemuan itu, apa yang disampaikan oleh KPU tidak ada penolak.
Tidak ada pandangan yang ditolak.
Apa yang disampaikan oleh KPU. Gitu.
Nah, kemudian kami merapikan lagi.
Internal rapat merapikan lagi.
Saya kebetulan menyampaikan kepada teman-teman.
Dua kali sebagai penyelenggara pemilu.
dua ribu empat belas dan pemilu dua ribu sembilan belas
Tahapan itu kan selalu mepet.
Peraturan KPU tentang tahapan itu selalu mepet.
Regulasi itu selalu mepet dengan dimulainya tahapan.
Nah, kami ingin sekarang persiapan ini jauh lebih matang.
Jadi jauh-jauh hari seluruh regulasi sudah selesai.
Jadi ketika dimulai tahapan.
Itu penyelenggara pemilu tinggal menjalankan saja tahapannya.
Tentu ini akan membawa dampak yang lebih baik.
Tidak lagi disibukkan dengan persoalan administrasi.
Terkait dengan regulasinya.
Nah, kami dalam rapat pleno terdahulu.
Baik, kalau karena ini sudah.
Kita sempurnakan lah.
Sudah kita lakukan koreksinya.
Sudah kita sempurnakan.
Lalu kami mengajukan.
DPR dalam hal ini Komisi 2.
Agar dijadwalkan rapat konsultasi.
Karena memang perintah undang-undang.
Sebelum kita membuat peraturan.
KPU itu melakukan rapat konsultasi.
Apakah peraturan KPU yang dibuat?
Itu bertentangan dengan undang-undang atau tidak.
Rapat konsultasi itu untuk memastikan.
Bahwa peraturan KPU itu.
Tidak bertentangan dengan.
Ketentuan dalam undang-undang.
Nah, kami tentu berharap.
Apa yang kita pikirkan dengan Pak Saan.
Tadi, tentu lebih cepat.
Ya. Nah, sekarang kita tinggal menunggu.
Karena surat juga sudah kita kirimkan.
Untuk rapat konsultasi.
Sehingga nanti rapat konsultasi itu.
Bisa selesai dan KPU.
Bisa segera menetapkan.
Tapi tadi Kang Saan katakan.
Tampaknya tanggal 7 Desember.
Nggak bisa juga tuh Pak Arief.
Ya tentu kami memahami ya.
Jadwal yang padat.
Kesibukan yang luar biasa.
Dari teman-teman di DPR.
Di dalam surat itu juga.
Kami mengusulkan tanggal 7.
Dan tentu membuka ruang.
7 tentu menyesuaikan dengan jadwal.
Yang ada di DPR.
Terutama di Komisi.
Jadi kita menunggu saja sekarang.
Untuk bisa segera dijadwalkan.
Saya ke Mbak Titi.
Sebelum kita break.
Mbak Titi, faktor apa sih yang Anda baca?
Kita sudah membahas ini mungkin berkali-kali juga.
Soal jadwal pemilu yang tidak kunjung diputuskan.
Jadi menurut pandangan Mbak Titi, faktor apa yang membuat ini seakan-akan menjadi deadlock?
Atau masih buntu?
Ya, yang pertama.
Tentu saja faktor kepentingan.
Agak sulit kalau bicara.
Ini tidak ada kepentingan.
Apalagi misalnya ada pernyataan.
Dari Dirjen Polpum Dagri.
Yang termasuk juga adalah sekretaris tim sel seleksi KPU Bawaslu.
Jadwal itu diputuskan oleh KPU yang baru saja.
Jadi kan bergeser.
Dan melompatnya jauh sekali ya.
Ini baru terjadi pertama dalam sejarah elektoral kita.
Seolah rumit sekali menentukan hari pemungutan suara itu.
Karena di era reformasi.
Sejak pemilu 2004 khususnya.
Penentuan hari, tanggal, dan waktu pemungutan suara itu.
Memang menjadi keputusan yang merupakan otoritas dari KPU.
Kami memahami bahwa memang KPU pun.
Harus bicara dengan para pemangku kepentingan.
Untuk melihat aspek teknis.
Lalu juga pertimbangan-pertimbangan sosiokultural.
Hari keagamaan dan lain sebagainya.
Cuaca begitu ya.
Sehingga pendekatannya itu bisa komprehensif.
Dan hari pemungutan suara adalah hari yang paling nyaman.
Bagi pemilih dan memudahkan pemilih untuk pergi ke TPS.
Nah, tapi sekali lagi harus diingat ya Mas Reinhardt.
Tidak ada itu yang namanya menentukan jadwal itu.
Merupakan kesepakatan antara KPU, DPR, pemerintah.
Itu adalah tradisi yang dibangun.
Ketika pilkada.
Di masa pandemi.
Dengan terbitnya Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2020.
Yang awalnya adalah Perpu nomor 2 tahun 2020.
Di mana waktu untuk pilkada itu.
Merupakan ketika ada penundaan di masa pandemi.
Berdasarkan keputusan bersama KPU, DPR, dan pemerintah.
Tetapi di pemilu.
Undang-undang pemilu kita tegas mengatakan.
Hari, tanggal, waktu pemungutan suara.
Ditetapkan dengan keputusan KPU.
Satu sisi.
Jadi kalau hari pemungutan suara itu adalah domain dari keputusan KPU.
Lalu ada tahapan program dan jadwal.
Itu lebih rinci lagi.
Itu diatur di dalam peraturan KPU.
Untuk membentuk peraturan KPU.
Memang harus konsultasi.
Kepada DPR dan pemerintah.
Tetapi kesimpulan konsultasi itu.
Tidak mengikat kpu.
Dan mengganggu kemandirian KPU.
Pasti KPU akan mempertimbangkan.
Baik buruk, aspek positif dan negatifnya.
Bagi kelangsungan penyelenggaraan.
Kenapa kita tidak mengubah undang-undang pemilu?
Itu argumen yang dibuat di mana-mana.
Agar kita punya persiapan lebih panjang.
Mengkondisikan segala sesuatunya.
Dengan terencana lebih matang gitu ya.
Tapi kok ya nentuin jadwal aja.
Bagaimana kita ini mau dibawa optimis gitu.
Dengan persiapan yang lebih baik.
Kalau hari pemungutan suara saja.
Tidak kunjung ketemu.
Ini Mas Reinhardt.
Ini baru hari pemungutan suara loh.
Belum yang detail-detail tahapan program jadwal itu.
Bicara spektrum yang lebih rinci lagi begitu.
Nah, ini adalah titik balik.
Untuk mengatur yang lebih detail.
Tahapan program jadwal.
Karena tahapan program jadwal pemilu itu.
Adalah hari pemungutan suara.
Jadi bagi saya sih.
KPU mestinya karena semua proses sudah dilalui.
Sudah punya cukup referensi.
Untuk membuat keputusan maju.
Hari pemungutan suara.
Toh juga kan sudah konsultasi.
Sudah tanya ke Kang Saan dan kawan-kawan.
Mendengarkan pertimbangan pemerintah.
Masukan dari masyarakat dan media.
Tinggal kemudian membulatkan keputusan itu.
Itu mestinya sudah pada fase itu.
Jangan dibawa pada.
Biar KPU yang baru saja.
Saya mau tanya nih Kang Saan.
Apa sih bedanya KPU yang lama dengan KPU yang baru?
Tidak ada perbedaan legitimasi ya.
Agak curiga juga ya.
Tendensinya dikait-kaitkan dengan KPU lama dan baru.
Nanti dijawab Kang Saan.
Bedanya apa ini?
Dan faktor apa Mbak Titi?
Ada faktor kepentingan.
Yang kemudian dari kacamata Anda melihatnya bagaimana?
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kang Saan, benar tidak sih bahwa
Bahwa belum ketemunya jadwal pemilu ini.
Karena ada faktor kepentingan ya.
Ya mungkin juga kepentingan banyak pihak.
Ada pemerintah, ada mungkin juga DPR.
Karena DPR juga mendadak kemudian anomali suaranya terbelah.
Dan juga menjawab pertanyaan Mbak Titi tadi.
Ada apa kemudian sampai
Biar kemudian anggota KPU yang berikutnya saja begitu.
Sehingga menimbulkan kecurigaan.
ya kalau kami di dpr
Ya, kalau kami.
Di DPR.
Juga nggak ada masalah oleh KPU yang ada hari ini.
Jadi nggak ada bedanya sama sekali lah.
Nah, yang kedua.
Memang baru pertama kali ya.
Terkait dengan jadwal ini agak rumit.
Bahkan menjadi opini yang.
Apa tentu ya kurang bagus juga ya.
Buat kita semua.
Untuk urusan jadwal saja.
Nah, DPR pada dasarnya ingin.
Jadwal ini diputuskan.
Tidak ada pihak yang.
Semua fraksi sama.
Nah, ini kan persoalan muncul ini.
Ketika ada perbedaan antara.
Penyelenggara khususnya KPU.
Dan kami juga memahami.
Dan sangat menghargai.
Kemandirian dari KPU.
Dan itu adalah amanah.
Undang-Undang Dasar ya.
Undang-Undang Dasar.
Bahwa KPU itu lembaga yang mandiri.
Dan saya termasuk dari dulu.
Apa yang tidak setuju KPU diisi.
Bisa menjaga kemandirian KPU itu sendiri.
Walaupun ada batas waktu 5 tahun.
Misalnya dia bukan anggota partai.
Saya termasuk yang tidak setuju itu.
Karena kemandirian ini kan harus dijaga.
Tidak ada sama sekali misalnya.
Terkait dengan kepentingan partai.
Termasuk Partai Nasdem.
Buat partai juga.
Pemilu 2024 itu berat.
Kenapa katakan berat?
Jadi bukan hanya penyelenggara yang berat.
Bukan hanya pemerintah.
Tapi partai politik juga berat.
Di waktu yang sama.
Kita harus menyediakan misalnya.
Nanti harus mulai rekrutmen.
Melakukan rekrutmen untuk calon legislatif.
Pusat sampai ke tingkat 2. Selang beberapa kemudian.
Kita harus menyiapkan 33 pasangan gubernur wakil gubernur.
Dan 517 pasangan bupati, wakil bupati.
Ini bukan pekerjaan yang ringan buat partai.
Dan tentu ini berat sekali.
Dulu ada gagasan ingin merevisi undang undang pemilu.
Dan itu disatukan.
Undang-undang politik itu.
Kayak semacam apa.
Jadi dari hulu sampai hilir.
Itu di satu undang-undang.
Dari mulai undang-undang partai politik.
Sampai undang-undang pilkada.
Dia disatukan saja kan gitu.
Sebenarnya nggak ada.
Kita ingin sebenarnya.
Ini lebih cepat.
Maka kalau memang nanti KPU dengan pemerintah.
Seperti tadi Mas Arief sampaikan.
Ketika misalnya ketemu dengan presiden.
Dan Presiden disampaikan.
Terkait dengan simulasi ini semua dan Presiden menyetujui, kalau memang itu yang terjadi.
Itu akan jauh lebih baik.
Karena pada dasarnya gini.
Walaupun misalnya tadi Mbak Titi menyampaikan.
Bahwa di undang-undang jelas itu.
Iya, itu secara jelas.
Tapi kan dikonsultasikan.
Karena ini menyangkut hal-hal lain.
Termasuk soal anggaran.
Macam-macam lah semua.
Kan gitu ya. Jadi kenapa misalnya perlu diinikan?
Nah, kalau memang sudah sepakat.
Tinggal menyetujui saja.
Karena tinggal nanti mengawasi itu semua.
Jadi itu yang kami pahami di DPR.
Tidak akan pernah mempersulit.
Terkait dengan soal.
Agenda pemilu kita.
Karena memang ini agenda bersama.
Harus kita kawal bersama.
Dan partai DPR berkepentingan.
Terhadap ini semua.
Nah, yang berikutnya terkait dengan PKPU.
Memang kenapa kita ingin
PKPU itu juga segera.
Agar memang ada persiapan yang lebih.
Dibuat yang namanya.
Konsinyering itu bukan hanya menyepakati tanggal.
Di dalam tatib.
Maupun di
P3 itu nggak ada yang namanya tim kerja.
Di DPR itu dengan penyelenggara.
Di tim kerja ini.
Ini adalah bagian dari
Proses pemilu yang begitu.
Rumit dan begitu bebannya besar.
Itu coba dimulai.
Dari lebih awal lagi kan.
Dan yang lain-lain.
Supaya nanti begitu masuk tahapan resmi.
Semua sudah sepaham kan.
Jadi seperti Mbak Titi.
Sampaikan tadi.
Tidak ada lagi nanti.
Di penyusunan PKPU ini semua.
Karena memang sudah dibicarakan.
Sebelum tahapan dimulai.
Tapi tadi Kang Saan mengatakan.
Di Komisi 2 tidak ada kepentingan.
Parpol tidak ada kepentingan.
Tapi parpol juga di sini sikapnya terbelah.
Jangan-jangan menunda permintaan KPU untuk
Rapat juga bagian untuk mengulur-ngulur waktu juga nih, Kang Saan. Enggak, kalau itu sama sekali nggak ada.
Kita nggak pernah tidak merespon surat dari mitra.
Bahkan ketika KPU dulu minta.
Kita punya pengalaman ya.
KPU misalnya ada hal yang urgen.
Yang harus KPU konsultasikan dengan DPR.
Dan DPR selalu Komisi 2 itu.
Selalu menyediakan waktu.
Nah, karena minggu depan memang kita sudah padat jadwalnya.
Maka tadi kita belum bisa merespon.
Yang kedua juga memang surat itu.
Karena ditujukan kepada ketua DPR.
Tapi kalau misalnya.
Belum ada respon dari pimpinan DPR.
Terkait dengan surat itu.
Nanti kan kita juga.
Mekanisme ini kan harus kita tempuh juga.
Kecuali kalau surat itu memang kita tujukan langsung kepada.
Memang waktu ini mepet ya.
Waktunya mepet.
Tanggal 16 kita sudah mulai memasuki.
Tentu kita akan carilah.
Kalau memang sebelum waktu reses ada waktu yang.
Nggak ada mitra atau mitra lain ada yang bisa.
Itu nanti kita coba bicarakan.
Oke, Mbak Titi, Anda optimistis bahwa
Sebelum tanggal 16 tadi itu.
Sebelum reses ini bisa dibicarakan.
Bisa selesai atau kemudian ini bisa diulur lagi.
Dan kalau Anda bicara soal ini ada kepentingan.
Ini kepentingan apa dan siapa, Mbak Titi?
Untuk apa sebetulnya?
Saya kira kalau ditanya bisa atau
Tidak, kunci jawabannya itu.
Ada pada KPU ya.
Sebenarnya semua itu sudah tersedia.
Prasyaratnya pada KPU. Tinggal
KPU ingin membuka pintunya dengan
Kunci yang tersedia atau.
Tidak. Memang betul.
Pembicaraan bersama, konsultasi.
Melibatkan para pemangku kepentingan.
Apalagi KPU ini kan terikat.
Pada alokasi anggaran yang dikelola.
Karena memang prosesnya harus.
Melalui seperti itu, melibatkan.
Pemerintah dan DPR.
Pembicaraan-pembicaraan ini akan memperkuat.
Legitimasi. Tapi pada satu sisi.
Penting juga menjaga.
Kepercayaan publik bahwa pemilu.
Kita itu betul-betul diselenggarakan.
Oleh KPU yang mandiri.
KPU yang paling paham konteks teknis.
Melihat runtutan penjelasan dari
Kang Saan, sepertinya semua.
Itu mengarah pada.
Satu, kita harus punya waktu yang cukup.
Untuk mempersiapkan pemilu.
Yang kedua, harus juga ada waktu yang
Cukup mengatur jeda antara pemilu.
Dan pilkada. Jangan sampai.
Jaraknya terlalu dekat, lalu.
Kemudian partai tergopoh-gopoh.
Tidak siap melakukan konsolidasi.
Pilkada menjadi proses yang
Tidak terkonsolidasi dengan baik.
Jadi sebenarnya Kang Saan itu kalau dari penjelasannya.
Menginginkan durasi yang
Cukup. Dan durasi yang cukup.
Antara Februari ke November.
Karena pilkada ini kan sudah dikunci oleh.
Undang-undang ya, Mas Reinhardt.
Di pasal 201 Undang-Undang 10 2000.
Antara Februari ke November.
Dengan Mei ke November.
Kita hitung saja mana yang.
Lebih leluasa bagi partai.
Dari kalkulasi itu saja sebenarnya.
Lebih leluasa adalah Februari.
Jadi kalau saya mengukur ya.
Polarisasi dan lain sebagainya.
Hulunya ada di partai politik.
Kalau partai kita betul-betul berkomitmen.
Untuk misal menghadirkan.
Calon yang tidak menciptakan polarisasi.
Calonnya jangan hanya ada dua dong.
Minimal untuk pilpres.
Lalu kemudian bagaimana melakukan
Edukasi politik yang baik. Tetapi
Yang paling penting adalah jangan.
Sampai potensi masalah hukum.
Prosesnya berjalan ada sengketa.
Kita tidak mampu mengurainya dengan
Baik, karena proses penegakan
Hukumnya serba tergesa-gesa.
Akibatnya apa? Masyarakat tidak puas.
Publik curiga, potensi.
Konflik dan ketidakpuasan itu.
Bisa justru mengganggu.
Kepercayaan terhadap kredibilitas pemilu.
Jadi kalau
Pemerintah kan narasinya tidak mau.
Jarak yang terlalu jauh untuk.
Menghindari polarisasi, menghindari.
Manuver politik dan seterusnya.
Justru dialog itu yang harus dibangun.
Dengan partai politik. Komitmen.
Itu yang harus dibangun dengan partai politik.
Sehingga tidak menciptakan polarisasi.
Tidak menciptakan manuver.
Tapi kunci dari
Semua diskursus kita, dialektika.
Pada Pak Arief Budiman dan kawan-kawan.
Saya kira begitu.
Baik, sebelum ke Pak Arief, jadi
Menurut Anda ini yang paling berkepentingan.
Ini siapa yang kemudian akhirnya membuat
Penentuan jadwal pemilu ini.
Pemerintah kah, DPR kah, parpol kah?
Kalau Kang Saan tadi bilang kenapa
Ini tertunda? Karena belum ada kesepahaman.
Antara KPU dan pemerintah.
Ketika kesepahaman pemerintah.
Menjadi faktor determinan.
Berarti kan ada kepentingan di sana.
Ini untuk ini ya, kalau saya ikut.
Pemilu. Ini tidak ada tendensi apa pun.
Karena sebagai pegiat pemilu.
saya mengikuti pemilu sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Secara terbuka pemerintah.
Mengajukan tanggal pemungutan.
Suara itu baru pada menjelang.
Pemilu 2024. Baik.
Secara terbuka pemerintah melalui
Menko Polhukam gitu ya, menyatakan.
Sedang mensimulasikan hari pemungutan.
Suara dan tahapan itu baru.
Pada menjelang pemilu 2024.
Sesuatu yang sejak dulu menjadi.
Domain dan ranah otoritatif.
Dari KPU, meskipun prosesnya.
Juga partisipatoris.
Melibatkan para pihak. Tetapi
Jalur-jalur itu selalu dilakukan.
Melalui jalur-jalur belakang lah ya.
Lobby dan lain sebagainya tidak dibuka.
Kepada publik, mempertontonkan perbedaan-perbedaan itu.
Nah, sekarang yang paling
Tahu persis adalah apakah kepentingan.
Itu akan bermuara pada.
Penaklukan KPU gitu ya ketika.
KPU misalnya tidak mampu membangun.
Narasi argumentatif yang baik.
Itu yang akan diikuti oleh publik gitu.
Pertarungan yang sangat kompetitif.
Dan juga di tengah.
Tantangan kita mengatasi berbagai kompleksitas.
Yang dikenal dunia sebagai.
Pemilu paling rumit di dunia.
Baik, Mbak Titi, jadi tanda tanya besar.
Menginginkan satu tanggal tertentu.
Untuk menyelenggarakan pemilu. Saya ke
Pak Arief Budiman, ada tanggapan Pak dari Anda?
Seberapa sulit situasi ini bagi KPU?
Undang-undang memberi ruang yang cukup ya.
Kepada KPU. Di Undang-Undang 7 tahun 2017.
Di ayat 2.
Itu sebenarnya sudah disebutkan.
Hari, tanggal, dan waktu pemungutan.
Suara pemilu ditetapkan dengan.
Keputusan KPU. Jadi.
Kalau membuat keputusan itu.
Nggak perlu rapat konsultasi.
Jadi kalau KPU mau menggunakan
Kita tetapkan dulu deh tanggal 20.
Nah, barulah kemudian diatur di ayat 8-nya ya.
ya di ayat delapan
Lebih lanjut mengenai rincian.
Tahapan, nah itu barulah diatur.
Dengan peraturan KPU.
KPU inilah yang kemudian perlu rapat konsultasi.
Sampai hari ini dalam membuat peraturan.
KPU sangat terbuka.
Kami memulainya dengan rapat.
Mengundang para ahli.
Lalu kami melakukan uji.
Merapikan kembali. Kalau memang diperlukan.
Mengundang para ahli untuk memberi masukan.
Lalu pada bagian
Akhirnya barulah kemudian dibawa ke.
Rapat konsultasi dengan.
Pemerintah dan DPR. Jadi.
Apa yang kami lalui tahap-tahap.
Bagian dari cara kami ya.
Semua orang tahu dan memahami.
Kenapa KPU harus melakukan yang
Seperti itu mendesain tahapan.
Seperti itu yang.
Ketika peraturan KPU.
Ditetapkan, maka semua orang sudah.
Bisa menerima, memahami.
Memang seperti itulah yang harus.
Tetapi berpolemik terlalu lama.
Tentu juga tidak menjadikan.
Baik bagi semuanya, ya baik.
Bagi KPU, bagi pemerintah, bagi
DPR. Maka penting.
Bagi kita bersama-sama.
Untuk segera dalam.
Pandangan kami ya untuk segera.
Pembuatan peraturan KPU.
Jadi menyatakan rapat konsultasi.
Sudah selesai, sudah cukup.
Lalu KPU akan.
Menetapkan tahapan itu.
Dan tentu KPU.
Sangat memperhatikan masukan dan catatan.
Dari semua pihak. Oke.
Mengapa tidak jalan terus saja?
Dengan apa yang diputuskan KPU untuk
Tanggal pemilunya? Karena kan tadi sudah
Kita bahas juga dasar hukumnya ada.
KPU punya otoritas?
Sudah, KPU kan tidak berhenti.
Kpu kan terus melakukan.
Kami menyusun apa namanya
Februari dan.
Lalu ada masukan 15 Mei.
Nah, KPU melihat.
Oh, kalau 15 Mei maka
Respon kita seperti apa.
Lalu itu kita lakukan lagi.
Lalu ada masukan dan catatan lagi.
Lalu kita sempurnakan lagi.
Nah, ini bagian dari kelanjutan berikutnya.
Rapat konsultasi dengan pemerintah.
Dan DPR dan kami berharap.
Dalam rapat konsultasi yang.
Dijadwalkan nanti bisa.
Menjadi bagian akhir dari.
Proses pembuatan peraturan.
KPU ini. Oke, baik.
Kita break dulu Pak Arief, Mbak Titi.
Dan juga Kang Saan, di segmen terakhir kita akan.
Bahas bagaimana jika ini terus menerus.
Berlarut-larut, tidak ketemu.
Apakah ada jalan tengah yang kemudian
Bisa diambil oleh semua pihak sehingga.
Tidak lagi kita membahas soal.
Jadwal pemilu, tapi kita sudah bergeser ke
Isu yang lain bahwa jadwalnya sudah jelas.
Begitu ya. Dan Mbak Titi khususnya Anda.
Untuk publik mencermati betul soal.
Jadwal pemilu ini apa?
Jangan sampai kemudian.
Masyarakat hanya ikut saja.
Apa pun yang diputuskan, tapi tidak melihat.
Ini sebagai satu isu yang penting soal
Kepemiluan kita. Kita bahas segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, kita masuk ke segmen terakhir.
Bapak Ibu, judulnya adalah.
Menanti ketuk palu jadwal pemilu.
Kang Saan, bagaimana kalau kemudian
Ini terus menerus berlarut dan.
Tidak ada titik.
Tengahnya. Sebagian pihak kemudian menilai.
Pengamat politik, Pak, bahkan perlu.
Presiden Jokowi perlu mengumpulkan juga.
Parpol-parpol koalisinya yang sangat banyak.
Itu di DPR untuk kemudian paling tidak bisa.
Satu suara juga soal.
Jadwal pemilu ini. Bagaimana
Kalau kemudian ini terus menerus berlarut, Kang?
Ya, pertama tentu itu.
Tidak kita harapkan ya, kita ingin.
Secepatnya ada kesepahaman.
KPU dan juga.
Pemerintah. Yang kedua tentu.
Memang untuk Presiden Pak.
Terkait dengan soal.
Jadwal pemilu ini.
Karena walaupun gimana.
Pemilu ini kan masih ada.
Dalam tanggung jawab.
Pemerintahan sekarang juga.
Jadi kalau misalnya.
Situasi polemik ini.
Nanti juga sedikit banyak akan.
Posisi pemerintah. Jadi kita harapkan bahwa.
Secepat mungkin ini bisa.
Diputuskan, walaupun misalnya.
Kalau per Juni.
Kalau toh misalnya bulan.
Februari kita putuskan.
Atau tahapan resmi akan dimulai di bulan.
Jadi masih ada apa?
Ketika kita mengambil.
Keputusan terkait dengan soal.
Tapi satu hal yang paling penting.
Terkait dengan kepastian pemilu 2024.
Sudah hilang karena.
Pasti ada pemilu yang.
Selama ini dikhawatirkan banyak orang.
Pemilunya tidak terjadi.
Ini soal tanggal aja.
Dan menurut saya.
Kita bisa putuskan dengan cepat, tapi.
Kita ingin ini agenda bersama.
Yang sangat penting tentu kita.
Harus diawali dengan keputusan yang baik.
Jadi tidak boleh keputusan diambil.
Jadi kita ingin semua.
Memutuskan secara bersama-sama.
Oke, soal tanggal.
Itu yang kemudian seharusnya mudah.
Tapi menjadi lebih menjadi rumit.
Tanggapan Anda tadi yang dikatakan oleh
Mbak Titi, ini pertama kalinya pemerintah.
Jadwal sehingga menimbulkan kecurigaan?
Gini, pemerintah juga saya yakin.
Tidak punya agenda politik.
Tertentu lah. Ini lebih kepada soal.
Kita aja di tengah pandemi.
Dan tentu pemerintah membutuhkan fokus.
Yang saya baca ya.
Pemerintah tidak mau.
Politik atau tahun politik.
Itu terjadi lebih awal.
Misalnya kalau misalnya di September.
Di bulan Februari.
Tahun politik akan.
Jauh lebih awal dimulai. Dan tentu ini.
Akan mengganggu konsentrasi.
Kedua, memang ada masa transisi.
Yang relatif lebih lama.
Itu 8 bulan.
Yang dulu pemilu-pemilu 2000.
Itu kan selalu di bulan.
April, apa di bulan Juli ya.
Untuk proses pemilu.
Presidennya, sehingga ke.
Presiden lama ke yang baru itu cuma 3 bulan.
Jadi masa transisi 3 bulan ini.
Tidak terlalu lama.
Dalam apa.
Situasi kepastian politik yang ini.
Ini soal kalau terlalu lama nanti.
Efektivitas pemerintahan terganggu.
Jadi saya melihat hanya pada sisi.
Itu saja. Jadi tidak ada agenda.
Politik yang ini.
Luar biasa enggak kepentingannya.
Dan kenapa pemerintah mengumumkan?
Mungkin juga ini.
Koordinasi saja. Menurut saya.
Yang seharusnya memang bukan.
Domain pemerintah juga untuk mengumumkan.
Pemilu itu kan, itu mungkin karena.
Apa, terlalu bersemangat.
Jadi dia ingin.
Buru-buru menyampaikan hasil itu. Tapi.
Menurut saya terlepas apa pun, saya yakin.
Ini kita bisa selesaikan dengan baik.
Ya, antara penyelenggara, pemerintah.
Dan DPR. Pasti kita bisa.
Selesaikan. Terakhir nanti kita ke Pak Arief.
Saya ke Mbak Titi dulu. Mbak Titi,
Mungkin pemerintah terlalu bersemangat ya.
Mbak Titi, kita tidak tahu kemudian.
Tapi paling tidak begini, untuk publik.
Dan juga pemilih pastinya.
Bagaimana kemudian harus menyikapi.
Jadwal pemilu yang masih belum jelas ini.
Perlukah ini menjadi
Perhatian bersama atau lagi-lagi.
Masyarakat kemudian akan.
Ikut saja apa pun yang akan.
Diputuskan oleh semua pihak.
untuk pemilu dua ribu dua puluh empat
Ya, penting bagi kita.
Mengawal karena dimensi dari
Perdebatan jadwal ini.
Sangat tidak hanya berhenti.
Pada soal jadwal ya. Ada.
Korelasinya dengan kepastian sirkulasi.
Elit karena kita berada di tengah.
Kontroversi dan spekulasi.
Pemilu akan ditunda.
Ke 2027, masa jabatan.
Tiga periode dan seterusnya.
Jadi kepastian jadwal.
Akan mengubur dan menutup.
Mulut orang-orang yang masih bicara.
Soal perpanjangan masa jabatan.
Penundaan pemilu itu sangat.
Krusial begitu ya. Makanya kami selalu
Selalu bicara kepastian jadwal.
Berarti juga menjaga.
Demokrasi konstitusional di negara kita.
Yang kedua tadi.
Merespon dari Kang Saan soal.
Misalnya situasi pandemi dan kita.
Tidak mau misalnya tahun politik mengganggu.
Berpilkada di tengah masyarakat.
Mengatakan fokus dulu dong.
Ngatasin pandemi. Tapi kan argumennya.
Adalah kita ingin kepemimpinan.
Demokrasi tidak boleh berhenti. Tetap Berjalan ya.
Lantas kenapa iya harus jalan terus?
Tidak boleh berhenti. Kenapa kita takut?
Sekarang gitu, apalagi Indonesia katanya.
Menjadi benchmark dunia.
Ketika tren partisipasi turun, Indonesia.
Menjadi pemilu terbesar kedua.
Di dunia ketika tahun 2020.
Di tengah pandemi. Dan itu kan.
Selalu dipromosikan ya soal.
Perkembangan demokrasi elektoral kita.
Nah, yang ketiga, soal
Masa jeda 8 bulan yang
Terlalu panjang. Ada situasi.
Politik elektoral yang.
Berbeda, Kang. Kalau 2000.
Antara Pak SBY ke Pak Jokowi.
Itu kita tidak ada.
Pilkada di tahun yang sama.
nah di dua ribu dua puluh empat
Yakinlah partai itu.
Ketika dia selesai pileg pilpres, dia akan
Bergegas mengurusi pilkada.
Langsung bicara konstelasi.
Bagaimana pencalonan pilkada.
Bagaimana membangun koalisi daerah.
Bagaimana memastikan politik.
Tanpa mahar gitu ya.
Jadi ada agenda yang
Kemudian agenda elektoral.
Yang juga menyibukkan politik.
Menyibukkan para elit dan menyibukkan.
Para pemilih. Nah, ini juga harus.
Diperhitungkan. Ada situasi.
Elektoral yang tidak sama.
Dengan 2024. Jadi
Ada perhatian pemilih yang
Akan tertarik perhatian partai yang
Akan tertarik pada agenda.
Agak unik kan lucunya.
Mau tetap pemilu di bulan Mei.
Jaraknya sangat dekat dengan pilkada.
Padahal ada sengketa.
Ada masalah hukum yang.
Merupakan ekses pileg pilpres.
Yang harus kita atasi. Tapi
Tidak mau memundurkan pilkada.
Ini juga jadi agak susah gitu ya.
Mencari titik temunya.
Kan KPU sebenarnya sudah cukup bijaksana ya.
Membuat opsi ya. Kalau mau bulan Mei.
Tapi kan partai-partai psikologisnya.
Pasti berpikir kalau Februari 2020.

Tambah panjang ini gitu ya.
Padahal vakumnya sudah lama.
Oke, baik Mbak Titi.
Yang menurut saya sih sebenarnya.
KPU saya kira sudah berhitung ya.
Dan apa yang
Sudah cukup logis untuk dilanjutkan.
Tinggal kita tunggu nih Pak Arief.
Ini perlu jadi legacy, Pak Arief.
Dua periode di KPU.
Dan juga jadi legacy positif.
Yang dilihat oleh publik.
Bagaimana KPU yang sekarang berada pada
Garda terdepan sebagai orang.
Yang menguasai teknis kepemiluan.
Dan rasional, tapi paling penting.
Mampu menjaga kemandiriannya.
Sesuai dengan jaminan.
Yang diharapkan oleh konstitusi.
Oke, Pak Arief boleh menanggapi terakhir.
Menjaga kemandirian dan juga setelah ini.
Kemudian bagaimana posisi KPU?
Artinya menunggu lagi kah?
Kemudian rapat dengan DPR.
Atau seperti apa? Terakhir, Pak Arief.
Tentu sampai hari ini kami.
Sangat menjaga kemandirian.
Kemandirian KPU itu bisa diukur ketika.
Dia mengambil keputusan.
Tekanan dari mana pun ya.
Tapi KPU sangat terbuka.
Untuk menerima masukan.
Pandangan dari mana pun.
Nah, kemudian yang kedua terkait dengan.
Sangat berharap pemerintah dan DPR.
Menjadwalkan rapat konsultasi.
Dan setelah itu.
Rapat konsultasi sudah.
Yang terakhir gitu ya, sudah selesai.
KPU akan segera menetapkan.
Tahapan pemilu. Oke, saya berharap.
Di diskusi berikutnya kita sudah mulai bergeser.
Isunya Mbak Titi, Kang Saan, dan juga Pak Arief.
Tidak lagi kemudian soal jadwal kapan.
Tapi sudah hal-hal yang substansial yang juga.
Yang lainnya yang perlu kita bahas. Mudah-mudahan.
Segera ada jalan.
Keluar di balik kebuntuan ini.
Dan juga ada.
Keputusan yang cepat.
Terkait dengan jadwal pemilu.
Kapan akan diselenggarakan. Terima kasih banyak.
Pak Arief, Tapi jangan menggunakan istilah.
Kebuntuan. Kita memang sedang dalam proses.
Masih dalam proses. Ya, ini kan.
Sedang berproses semuanya untuk menyelesaikan.
Pasti ada ujungnya.
Mudah-mudahan cepat gitu aja ya. Kita tunggu.
Ujungnya kapan? Terima kasih banyak Pak Arief Budiman.
Anggota KPU RI.
Saan Mustafa, Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI.
Dan juga Mbak Titi Anggreni dari Perludem. Terima kasih.
Banyak, selamat malam, semoga sehat selalu.
Semuanya. Terima kasih.